Jika mampir ke Festival Condet di Jakarta Timur, selain makanan khas seperti dodol Betawi dan bir peletok,
Pengunjung juga bisa menikmati beragam pertunjukan Betawi.
Dan untuk mengetahui seperti apa kemeriahan Festival Condet hari ini,
Sudah ada koresponden Arya Dita Utama di sana.
Selamat siang Dito, bagaimana kemeriahan Festival Condet hari ini dan apa saja yang menarik?
Menikmati festival Condet ini sendiri. Nah, beragam macam kuliner ada di sini. Misalnya nih, salah satunya bir peletok khas Betawi yang kagak bikin mabok, yang kalau diminum harus dikocok-kocok, yang berisi beragam macam-macam rempah, yang bikin badan seger dan menjadi enak.
Selain itu juga ada emping nih, emping khas Condet.
Satu-satunya yang tinggal yang masih bertahan sampai kemari.
Dan Anda bisa lihat nih sekarang nih kemasannya lucu-lucu banget sekarang nih.
Ada rasa-rasanya nih, ada rasa manis, ada rasa apa nih, macam-macam Bang ya.
Dan ini khas banget yang tinggal satu-satunya yang ada di Condet.
Nah, selain itu juga, nah di belakang sini nih ada selendang mayang tuh.
Dan tentunya tak ketinggalan ada kerak telur.
Yang bisa dimakan pakai telur bebek ataupun juga telur ayam.
Yang rasanya juga renyah, gurih.
Wah, sungguh nikmat.
Tapi memang untuk di Festival Condet sendiri masih banyak beragam acara hiburan yang bisa dinikmati.
Kalau misalnya tadi pagi, tadi para pengunjung diramein, dihibur, dibikin girang.
Sama pertunjukan seni tari dari Nusantara.
Tadi juga ada semacam tarian yang mengkolaborasi atau menggabungkan antara gerakan senam dan juga gerakan Betawi yang menggunakan khas Betawi.
Nah, selain itu juga masih beragam macam acara lagi atau kegiatan yang akan diselenggarakan sampai malam.
Setidaknya sampai pukul 10 malam nanti.
Misalnya nanti ada acara keagamaan, terus juga nanti ada acara silat, terus juga ada acara lenong Betawi.
Dan nantinya akan ditutup dengan pertunjukan band khas dari Johannes itu band Biang Kerok.
Nah, di samping saya saat ini sudah ada jagoan main pukul nih.
Dari Padepokan Silat Silomacan.
Selamat siang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Bisa ceritakan sedikit nggak soal main pukulnya nih, Padepokan Silat, sejarahnya gimana nih?
Alhamdulillah ya, kita dari Silat Padepokan Pencak Silat Macan sudah berdiri dari tahun 1980.
Dari pendiri kami, guru besar kami, almarhum Marhusin bin Marhasan.
Sekarang kita penerusnya, insya Allah sampai terusnya kita lanjutin terus.
Nah, ini kan Festival Condet kan udah kagak berlangsung selama 2 tahun nih ya, sempet vakum nih.
Nah, gimana rasanya bisa tampil lagi di depan masyarakat, bisa menghibur masyarakat?
Alhamdulillah ya, selama vakum 2 tahun ini sekarang kita bisa tampil lagi di sini, kita bisa memeriahkan acara ini ya.
Alhamdulillah kita bisa tampil, kita bisa memeriahkan acara ini, kita bangga juga.
Bener. Nah ini harapannya ke depan gimana nih Bang Risman 30 tahun nih?
Ya, harapannya sih biar apa namanya kebudayaan ini biar lebih diperhatiin lagi untuk dari pemerintahnya ya khususnya ya.
Biar kita juga kebudayaan kita lebih maju lagi, khususnya kebudayaan Betawi, Bang.
oke siap makasih bang risuwan ya mungkin kita sambil lihat lihat aja ya

Tadi ada pertunjukan silat, memang ada beragam acara, tapi mungkin Rizky, saya akan menutup perjumpaan kita dengan sebuah pantun.
Hari Minggu jalan-jalan nonton Tanjidor.
Para suara penonton dibikin girang sama suara trompet. Eh, bini lapar minta kerak telur.
Untungnya aneh datang ke Festival Condet. Kita kembali ke Anda.
Baik, Bang Dito, terima kasih atas laporannya, melaporkan dari Condet, Jakarta Timur. Selamat kembali bertugas.